Idul Adha sudah dekat, waktunya berkurban.
Tapi jangan korban perasaan, korban sapi saja yuk.
Tapi Idul Adha tahun ini konsumen dihantui dengan banyaknya penyakit mulut dan kuku yang menginfeksi hewan kurban.
Jangan khawatir, ada beberapa cara untuk bisa mengidentifikasi apakah hewan kurban ini terinfeksi PMK atau tidak.
Cara yang paling mudah untuk mengidentifikasi bahwa hewan kurban ini bebas PMK.
Dilihat dari cara makannya yang masih lahap dan tidak mengalami kesulitan.
Ini artinya di bagian mulut dari hewan kurban ini tidak ada luka atau infeksi akibat PMK.
Cara kedua yang paling mudah untuk bisa mengidentifikasi apakah hewan kurban ini terinfeksi PMK adalah dari kakinya.
Jika di bagian kaki atau bagian kukunya tidak ada terlihat kuku yang mengelupas atau tidak ada luka di sana.
Atau bahkan hewan kurban ini sudah tidak mampu berdiri karena kesakitan.
Maka hewan kurban ini dinyatakan bebas dari PMK atau tidak terinfeksi PMK.
Tapi jika sebaliknya, maka ada indikasi bahwa hewan kurban ini terinfeksi PMK.
Sebagaimana yang dinyatakan oleh Dr. Chandra, dokter hewan ternak Nesia.
Apabila mulut itu tidak ada luka seperti sariawan atau bibir itu tidak ada lepuh-lepuh, itu tidak masalah.
Habis itu jalannya itu tidak pincang, dia itu jalannya bagus.
Habis itu cara makannya itu bagus juga.
Tidak mengeluarkan air liur yang terlalu banyak juga.
Kalau beli secara online, dipastikan yang penjualnya itu memiliki surat
Keterangan kesehatan hewan.
Hal yang tidak kalah penting untuk diperhatikan adalah bahwa hewan-hewan kurban ini dirawat dengan baik dan dibersihkan dengan berkala.
Serta mendapatkan asupan makanan dan juga gizi yang cukup.
Di sisi lain, dokter hewan ternak Resia juga merekomendasikan untuk masyarakat sementara tidak mengkonsumsi bagian jeroan dari hewan kurban.
Karena infeksi dari PMK ini dimulai dari bagian jeroan dan juga kelenjar getah.
Getah bening yang ada di bagian dari jeroan tersebut.
Sehingga diharapkan masyarakat lebih baik membuang saja bagian jeroan dari hewan kurban.
Nah, sudah tahu kan cara efektif untuk bisa mengidentifikasi hewan kurban yang aman dari PMK?
Selanjutnya, happy shopping dan selamat menyambut Hari Raya Idul Adha.
Eka Rima, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.